Dokter belum bisa memutuskan.
Kalau Mel buta permanen.
Tapi kalau sampai.
Kebutaan Mel permanen.
Dan perusahaan Pak Alex.
Hampir aja gue ketahuan bokapnya Mel.
Bokapnya Mel tadi nggak sempet.
Ketemu sama lo kan?
Syukurlah, gue lega banget.
Tadi gue denger.
Mau buat perhitungan sama batu bata.
Gue yakin banget, Ki.
Batu bata pasti akan ngalamin.
Masalah yang lebih berat lagi.
kasian batu bata
Kayaknya kita nggak bisa pacaran dulu deh buat sementara. Soalnya gue harus ke rumah sakit, urgent. Emang siapa yang sakit? Tadi si Gio telepon gue.
Dan dokter bilang katanya dia buta.
Emang parah banget ya kecelakaannya?
Gio sih ngasih taunya Mel kecelakaan gara-gara ngejar pangeran di jalan.
Cerita pastinya sih belum tahu.
Karena tadi aja si Gio nelpon gue tuh buru-buru.
Intinya dia tuh nyuruh gue ke sana buat nyusulin.
Gue emang sebel banget sih sama Mel.
Cuman kalau ceritanya kayak gini, gue jadi kasihan sama dia.
Gue juga kasian sih sama Mel.
Tapi Gio pasti lebih sedih deh.
Aduh, gue pakai keceplosan segala lagi.
Pasti pacar bakal neken gue nih buat ngejelasin omongan gue barusan.
Jawab dong pertanyaan gue, jangan diem aja.
Tuh kan bener.
Secara si pacar keponya kan udah akut banget.
Ngelebihin akun gosipnya Mamak Turah.
Kalau lo nggak mau jawab nggak apa-apa.
Mendingan kita berdua.
Ngancem putus lagi.
Kebiasaan nih ya kayak gitu.
Ancamannya kumat-kumatan tau gak sih lo?
Tuh lo tau.
Gue kasih tau.
Sejak kapan Gio jadi bucinnya Mel?
Ceritanya sih dari SMP.
Si Gio tuh udah suka sama si Mel.
Nah, si Mel ini malah suka sama pangeran.
Kasian sih si Gio.
Mel tahu tentang ini?
Ya tau lah.
Tahu banget malah.
Nih, si Gio kan suka sama si Mel.
Tapi malah dimanfaatin sama si Mel.
Buat deketin pangeran.
Kesian sih temen gue yang satu itu.
Mau ke mana?
banyak bisa enggak jangan kesempatan kalau kayak gini bisa bisa gue mau bareng aku
Sa, teman lu, Sa. Vanya, Vanya. Iya.
Gue gak tahu deh harus ngapain lagi.
Yang pasti gue sedih banget ngeliat Mel kondisinya kayak gini. Vanya.
Kelar hidup gue. Pacar pasti bakalan salah paham nih. Bodoh deh, mendingan gue nekat aja.
Jelasin ke pacar di depan Vanya daripada gue diputusin.

Apa?
Apaan sih lu, Cit? Emang gue pernah ngajak lu jalan?
Sorry, sorry.
Pacar gue marah.
Tapi gue cuma kesel aja liat Vanya yang mepet-mepet ke lo.
Bicarakan. Come. Come. Silakan duduk. Joe, out. Siap, Bos. Maaf, Pak Raymond.
Sebenarnya apa yang Pak Raymond mau bahas dengan saya?
Pak Alex pasti menanyakan saya apa yang mau saya bahas.
Percuma Pak Alex minta maaf.
Itu tidak bisa mengembalikan mata Mel dengan normal.
Mel kecelakaan bersama dengan pangeran, right?
Tapi Mel mengalami kebutaan sementara.
Tapi Pangeran tidak kenapa-kenapa.
pangeran tidak kenapa kenapa
Mungkin Pak Alex punya info.
Mel waktu itu datang ke rumah.
Dia ketemu pangeran dan ngajak pangeran untuk pergi ke kampus saat itu.
Kebetulan saya juga ada di situ, Pak.
Lalu menurut penjelasan pangeran, Mel mengejar pangeran.
Dan saat itu ada mobil melintas dan menabrak Mel, Pak.
Saya tidak peduli dengan pangeran, Pak.
Yang saya peduliin tentang
Mel.
Mel mengalami kebutaan sementara.
Tapi pangeran baik-baik saja.
Jawab pertanyaan saya. Jawab.
Dan perusahaan Pak Alex.